Unjuk rasa ratusan mahasiswa gabungan di kantor DPRD Sulawesi Selatan diwarnai bentrokan.
Mahasiswa melempari polisi dengan batu dan kembang api.
Polisi membubarkan kerumunan mahasiswa dengan tembakan gas air mata.
Aksi ratusan mahasiswa dari berbagai kampus mulai memanas setelah mahasiswa membobol tembok kantor DPRD Sulawesi Selatan.
Unjuk rasa yang bertepatan dengan pelantikan anggota DPRD Sulawesi Selatan.
Hasil pemilihan legislatif tahun 2019 ini memprotes sejumlah rancangan undang-undang yang sedang dikebut pengesahannya di DPR RI.
Mahasiswa kemudian melempari polisi yang menjaga pintu masuk kantor DPRD Sulawesi Selatan dengan batu.
Aksi pelemparan ini berlangsung cukup lama dan dibalas dengan tembakan gas air mata oleh polisi.
Masa baru terkendali setelah polisi mengejar dan membubarkan mahasiswa dengan tembakan gas air mata dan kendaraan taktis yang menyemprotkan air.
Polisi menangkap sejumlah mahasiswa yang diduga sebagai pemicu bentrokan.
Mahasiswa masih bertahan di jalan di sekitar kantor DPRD Sulawesi Selatan.